Gemes-gemes banget ya.
Bagi Anda pecinta kucing, pasti bakalan betah nongkrong di salah satu kafe kawasan BSD Tangerang ini.
Selain bisa ngopi, Anda juga bisa bermain bersama belasan anabul alias anak berbulu.
Selain jadi tempat nongkrong, ada juga loh orang tua yang sengaja mengajak anaknya untuk mengenal kucing dari dekat.
Lagi mau memperkenalkan hewan kepada anak-anak dan kita lagi cari tempat yang lebih bersih juga dan juga terjaga.
Para pengunjung juga diperbolehkan loh membawa kucing peliharaannya, namun khusus di hari Minggu saja ya.
Anda juga bisa memberi makan kucing. Makanannya dijual seharga 5 sampai 10 ribu rupiah saja.
Sejak 2018, kafe ini menjadi hunian bagi 17 kucing yang diselamatkan dari jalanan.
Tidak perlu tiket masuk, kita hanya perlu memesan makanan atau minuman saja tanpa minimal pembelian.
Tersedia pula beragam menu unik untuk kita santap.
Mulai dari butter cookies dengan empat pilihan rasa hingga flat white coffee dengan bonus cookie berbentuk kucing.
Kalau misalnya kucing dan untuk menjaga makanan minum, kita terjaga sih Kak, karena areanya berbeda dan ruangannya pun berbeda antara kucing.
Dan area bar sama kitchen, Kak.
Setelah puas bermain dengan kucing, kini kita bergeser ke salah satu kafe anjing di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Untuk masuk ke kafe yang buka sejak 2019 ini, Anda perlu membayar tiket Rp20.000 per 2 jam dengan minimal pembelian Rp50.000 saat weekdays dan Rp70.000 saat weekend.
Namun khusus Senin, Anda bisa masuk secara gratis.
Kafe ini dihuni oleh lebih dari 60 ekor anjing dengan 26 jenis.
Mulai dari pudel, pug, chihuahua, golden retriever, hingga German Shepherd dan Siberian Husky.
Anjing-anjing ini sengaja dibiarkan berkeliaran agar dapat bermain dan berfoto bersama pengunjung.
Jadi di sini selain bisa ngopi-ngopi dan bermain dengan anjing, kita juga bisa mengasih makan seperti ini.
Tapi harus makanan yang sudah disediakan, nggak boleh dari luar.
Karena memang anjing-anjing di sini terawat, termasuk juga makanannya yang memang sudah diatur oleh pengelolanya.
Sebelum buka dan setelah tutup, kafe rutin dibersihkan menggunakan disinfektan secara menyeluruh, terutama dari bulu hewan.
Selain itu, seluruh anjing sudah terlatih dan terawat dengan baik.
Ya, dimandikan tiap 3 hari sekali.
Terus obat kutu, obat cacing, vitamin semua kita selalu tepat pada waktunya dan pemberian vaksin tentunya.
Jadi dipastikan dogi kita semua bebas kutu dan bersih terawat.
Beragam menu berbentuk anjing tersedia di kafe ini.
Seperti dessert mouse berbentuk miniatur anjing pug seharga Rp75.000.
Ada pula hotdog berbentuk anjing dengan harga Rp78.000.
Bagi saya, porsi besar ini.
Bisa disantap untuk dua orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.